Meski beberapa petugas haji berusaha membujuknya, Nenek Salami tetap bersikeras minta pulang.
Nenek Salami bersikeras minta pulang karena hari itu bertepatan dengan selamatan 7 hari anak bungsunya yang baru meninggal pada pekan lalu.
Salah seorang anak dari Nenek Salame membenarkan peristiwa ini.
Itu keluar gitu. Akhirnya nggih niku tetap minta pulang, akhirnya nggih.
neku tetap minta pulang
Kenapa nggak minta pulang?
Mungkin ibu kan pun sudah pikun.
Jadi mungkin dia nggak tahu mau ke mana, mungkin nggak ada yang dikenal.
Bingung.